Siapin aja, nanti kan dari sini diminta Bapak.
Tidak terima dirazia, sejumlah pengendara yang memarkirkan kendaraannya di bahu jalan di kawasan Cempaka Putih.
Mencoba beralasan agar kendaraannya tidak diderek paksa oleh suku Dinas Perhubungan Jakarta Pusat Selasa pagi.
Bahkan sebuah mobil jenis SUV ini langsung kabur dari tempat parkirnya di kawasan Cempaka Putih Barat saat melihat kedatangan petugas.
Para pemilik kendaraan mengaku tidak tahu jika larangan parkir di bahu jalan kembali diterapkan karena merasa ada pelonggaran di tengah suasana Lebaran.
Kita sudah himbau semenjak H-2 maupun H-3.
Semenjak Lebaran itu kita himbau dulu, sekarang kan sudah masuk.
Kerja, ada masuk kerja lagi seperti biasa normal lagi.
Kita tidak ada toleransi maupun.
Dalam razia ini, petugas berhasil menjaring 8 unit kendaraan yang melanggar dan dibawa ke parkir Irti Monas.
Serta mewajibkan mereka membayar denda sesuai peraturan gubernur sebesar Rp500.000.
Gali Putra, Jakarta.